Kepolisian Sektor Cugenang Cianjur berhasil menyita 125 paket ganja kering seberat 1,25 kuintal di Kampung Jendil, Cianjur.
Paket ganja kering seberat 1,25 kuintal berhasil disita dari mobil pick-up saat sedang parkir.
Saat digerebek, para pelaku sedang menurunkan dua karung berisi paket ganja kering yang sudah dibungkus rapi.
Polisi juga menemukan 3 karung berisi ganja dari bak mobil yang ditutup terpal.
Dari dalam mobil tersebut, polisi menyita 5 karung berisi 125 paket ganja kering seberat 1,25 kuintal atau 125 kg.
Selain ganja kering, polisi juga menangkap tiga orang pelaku berinisial AM, Y, dan JAS.
Awalnya dari informasi masyarakat, di mana masyarakat itu adalah yang punya warung.
Dan BB itu ada yang menitipkan sebanyak 2 karung.
Dan masyarakat tersebut merasa khawatir dan takut karena dipastikan barang tersebut adalah barang yang tidak benar.